Sebuah video amatir menunjukkan dua anggota polisi yang bertugas di Polsek Nurusalam.
Diduga menganiaya warga desa Bagoksa, Kecamatan Nurusalam, Aceh Timur, Aceh.
Yang diduga mengalami gangguan jiwa.
Saat kejadian, Brigadir R dan Brigadir E sedang melakukan tugas.
Yang mengimbau warga dan memasang spanduk.
Supaya tidak melakukan mudik karena pandemi COVID-19.
Tiba-tiba datang korban membentak dan memarahi kedua anggota polisi.
Hingga terjadi pemukulan kepada korban.
Hingga terjatuh dan mengalami luka di bagian kepala.
Kapolres Aceh Timur AKBP Eko Widiantoro saat menyambangi rumah korban pada Senin lalu mengatakan,
Akan mengambil tindakan tegas kepada kedua anggota polisi itu sesuai aturan yang berlaku.
Untuk salah satunya untuk silaturahmi.
Yang kedua, kita juga menyampaikan permohonan maaf atas tindakan perbuatan perilaku anak buah saya.
Akan tetapi sudah kita ambil langkah-langkah.
Yaitu kita sudah lakukan upaya pemeriksaan terhadap kedua personil tersebut.
Dan kita lakukan tindakan hukum sesuai dengan ketentuan aturan hukum yang berlaku.
Sementara keluarga korban menyerahkan semua proses hukum kepada pihak berwajib.
Masalah soal hukum terhadap yang melakukan itu kita serahkan kepada Bapak Kapolres.
Dalam hal ini kami besar.
kepada pak kapolres

Kedua anggota polisi tersebut kini mendekam di sel tahanan Polres Aceh Timur.
Guna penyelidikan lebih lanjut.
Ahmad Albastin, Aceh Timur.